Bertempat di Hall Candi Bentar, Putri Duyung Resort, Ancol, Jakarta Utara.
Acara akad nikah dari Putri Sulung Gubernur DKI Jakarta.
Yakni Mutiara Anissa Baswedan dengan Ali Saleh Al-Huraibi digelar.
Acara ini hanya dihadiri oleh keluarga terdekat dari kedua mempelai.
Dan kedua mempelai ini menggunakan baju adat Jawa.
Di mana mempelai pria mengenakan setelan jas berwarna putih.
Dan mempelai wanita mengenakan kebaya putih serta kain batik.
Prosesi akad nikah berjalan dengan khusyuk dan khidmat.